Nomor siapa ya?
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Masa gak kenal sih?
Ya sorry banget soalnya gue gak tahu ini nomor siapa.
Jadi nggak ke save di kontak HP gue.
Biarin dia pergi.
Atau nggak ada yang jadi warrior.
Warrior akan tetap ada.
Lo gak boleh gitu dong, Yan.
Egois tau gak?
Siapa yang mau jadi gini?
Tenangin diri lo, Yan.
Kayaknya gue harus minta tolong sama Boy.
Kapan kamu kenalin papa sama Reva?
Bisa aja sih, Pa.
Kalau misalnya papa malam ini ada waktu senggang.
Aku bakal ajakin Reva buat dinner di rumah kita malam ini.
Wah, itu ide yang paling bagus.
Kamu undang Reva ke sini ya malam ini.
Kamu siapkan.
Ya. Kalau nanti kurang, bisa beli di luar.
Yaudah, Bibi siap-siap di dapur ya.
Ya udah. Makasih, Bi.
Pak, makasih banyak ya.
Abah ke kamar dulu ya.
Knalpot bocor bukan sih?
Mondi tumben.
Udah membaik belum?
Udah mendingan banget gue. Kenapa?
Atau lo mau istirahat?
Ada masalah di bengkel?
Ini si Ian sama Gary berantem lagi di base camp.
Udah gitu anak-anak misalnya sampai kewalahan.
Mereka ribut gara-gara apa?
Gary ngerasa kalau Ian tuh ngerebut Tata dari dia.
Tapi Iannya gak ngaku.
Ya gue gak tahu sih di sini yang benar siapa, yang salah siapa.
Emang mereka sering berantem gara-gara Tata?
Ya lah Mon, kalau lo mau tahu ini tuh ribut gara-gara Tata yang udah kesekian kalinya, tau gak?
Gak cuma sekali.
Tapi Boy, kali ini kayaknya parah banget deh.
Soalnya Gary ngancem kalau dia mau keluar dari Warrior kalau Ian masih di sini.
Kemarin waktu ribut yang sebelum yang ini nih.
Ian yang ngancem kayak gitu.
Gue tuh kadang butuh ekstra sabar dan ekstra untuk mengerti mereka.
Gue gak paham kenapa sih mereka tuh kadang kalau lagi emosi, lagi ngambek tuh kayak anak kecil.
Dikit-dikit ngancem, dikit-dikit ngancem.
Terus sekarang gue harus gimana, Boy?
Yaudah, makasih ya Mon, lu udah ngasih tau gue soal ini.
Gue mau nanya langsung sama dia masalahnya apa.
cepet sama gue ya boy
Telepon gue gak diangkat sama Gary.
Kayaknya kali ini dia sama Ian beneran berantemnya serius deh.
Sampai dia gak mau jawab telepon gue.
Semoga papa gak tahu deh gue pergi keluar.
Aku keluar rumah sebentar ya, mau jemput Reva.
Kurang romantis ya, Den?
Ya udah, Bibi bolehin. Cuma jangan lama-lama, Den. Soalnya Den Boy kan badannya baru enakan.
Iya, tenang aja.
Aku cuma jemput Reva doang terus balik.
Ya udah, hati-hati ya, Den.
Jangan ngebut-ngebut naik motornya.
Yaudah, Bibi siap-siap aja.
Bibi lanjutin masak ya.
Aku terpaksa.
Oh iya Del, kayaknya gue harus cabut nih.
Kita ketemu lagi ya.
Gimana kita mau ketemuan lagi kalau nomor gue aja lo gak punya?
Mana sini HP lo?
Oke. Ya udah kalau gitu, gue cabut ya.
Udah kalau gitu Adel thank you banget.
Ya ntar gampang call aja.
Kayaknya gue bisa deh manfaatin Andre buat jauhin Raya dari Mondi.
Nomor siapa ya? Tadi save.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Masa gak kenal sih?
Ya sorry banget soalnya gue nggak tahu ini nomor siapa, jadi nggak ke-save di kontak HP gue.
Sekarang udah inget.
Bukannya dia lagi di penjara?
Atau jangan-jangan dia udah bebas?
Sekarang gue udah keluar dari penjara.
Makanya lo kaget kan dengan suara gue.
Lo gak perlu tahu gue dapet nomor lo dari mana.
Lo gak perlu tahu.
Gue mau ngasih peringatan sama lo.
Karena gue sekarang udah keluar dari penjara.
Itu artinya gue bakal rebut lagi kekuasaan di jalan.
Gue kasih tau sama lo.
Buat semua geng atau klub motor yang ada di Jakarta.
Harus patuh sama geng Scorpion.
Kalau ada satupun geng atau klub motor yang berani ngelawan atau nggak patuh sama klub motor geng Scorpio.
Andre itu terkenal sadis di jalanan.
Dan geng Scorpion kemarin sempat vakum lama gara-gara dia di penjara.
Kebebasan Andre dan kembalinya geng Scorpion pasti bakalan meresahkan klub dan geng motor yang lain.
Ngomong sama lo.
Gue lagi butuh waktu sendiri.
Iya, gue tahu, tapi lo gak perlu ugal-ugalan kayak gini.
Mending lo tenangin diri lo dulu.
Gue gak akan pergi kalau lo belum bisa nenangin diri lo.
Bahaya kalau lagi emosi terus lo ngebut-ngebut kayak gitu.
Gua gak peduli.
Kita berhenti dulu di taman depan.
Maaf, saya nggak bisa nemenin masuk ke dalam.
Karena sudah larut malam.
Tolong nanti kalau ada apa-apa.
Ya, kabar ya Pak Regar ya.
Kalau gitu saya permisi pulang dulu ya.
Ya, mari silakan.
Saya masuk ke dalam.
Sebaiknya Om jangan jenguk Tante Nawang dulu.
Takutnya makin memperburuk keadaan.
Ya, sebaiknya jangan masuk.
Biarkan Bu Nawang dirawat.
Putri tunggu, Putri.
Putri Aurora.
Putri!
putri aku nolak
Putri!
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
putri aku nolak
Aku
Putri, please angkat.
Telepon dari gue.
Please angkat.
Telepon dari gue.
Gue sanggup ngelakuin apa aja permohonan lo, Put.
Asal bukan yang barusan lo minta ke gue.
Cuma lo satu-satunya perempuan yang paling gue inginkan.
Jangan hapus seluruh mimpi dan harapan kita berdua, Put.
Karena membohongi perasaan kita sendiri.
Itu berat banget rasanya.
Jangan pernah pergi dari gue.
Jangan akhiri cerita indah tentang putri untuk pangeran.
Sebelum kita memulainya.
Segenap hati dan perasaan gue.
Maafin gue, Pangeran.
Gue udah hancurin perasaan lo.
Gue udah hancurin mimpi.
Dan semua harapan.
Tapi perasaan gue juga hancur.
Gue harus nentuin pilihan yang gak gampang buat gue jalanin.
Aku benar-benar panik takut ketahuan.
Untung Pak Remon, Pak Regar, dan tetangganya Bu Nawang gak ada yang lihat aku.
Tapi usaha aku malam ini gagal.
Aku gak berhasil ngambil medical check up-nya Pak Jaka.
Ini baju-bajunya Bu Nawang.
Maaf, saya nggak bisa nemenin masuk ke dalam.
Karena sudah larut malam, saya harus pulang.
Tolong nanti kalau ada apa-apa ya kabari ya Pak Regar ya.
Kalau gitu saya permisi pulang dulu ya.
Ya, mari silakan.
Loh, saya masuk ke dalam.
Sebaiknya Om jangan jenguk Tante Nawang dulu.
Takutnya makin memperburuk keadaan.
Ya, sebaiknya jangan masuk.
Biarkan Bu Nawang dirawat tanpa ada gangguan.
Gangguan gimana maksud kamu?
Gangguan apa ya?
Gangguan batin maksudnya.
Biarkan dokter dan suster yang menangani Bu Nawang sampai sembuh.
Kita kasih kesempatan, kita tunggu aja di luar.
Ini pakaian gantinya Bu Nawang.
Sepertinya sudah tidak diperlukan lagi karena Bu Nawang kondisinya sudah mulai membaik dan sudah boleh pulang.
Sudah, karena dokter sudah memeriksa Bu Nawang secara keseluruhan.
Syukurlah kalau gitu.
Kalau butuh apa pun multivitamin, infus, obat-obatan yang terbaik, kasih ke Bu Nawang ya.
Biar saya yang handle semuanya, oke?
Lo baik-baik aja, Put.
Sus, gimana keadaan ibu saya?
Bu Nawang kondisinya sudah mulai membaik.
Saya boleh masuk ke dalam kan jenguk ibu?
Sudah, sudah boleh.
Sebaiknya Om tunggu di sini.
Biar Putri aja yang jenguk Tante Nawang.
Di saat-saat seperti ini harusnya aku juga ada di samping Bu Nawang.
Dan memberikan perhatian lebih.
Di mana kira-kira Bu Nawang simpen medical check up-nya punya Pak Jaka ya?
Aku udah gak ngerti lagi.
Gimana caranya aku bisa dapetin medical check up itu?
Ini pasti mau ancam lagi dia.
Mel bilang kalau perusahaanku bakal aman dalam minggu ini.
Aku nggak tahu ini bener apa enggak.
Gimana menurut kamu, Lid?
Besar banget resikonya kalau aku harus nekat.
Karena aku tahu persis rumah sakit Sehati itu juga salah satu anak perusahaan Pak Remon.
Maafin ibu ya sayang.
Ibu jadi ngerepotin kamu ya.
Harusnya kan ibu istirahat aja di rumah, gak perlu ke sini.
Bu jangan merasa gak enak sama aku.
Apalagi ibu minta maaf.
Aku lega kok ibu langsung dibawa ke sini.